Masuk TV, Jak. Gue juga, saya juga. Lo diwawancarain. Ada orang di.
Kameranya madep sini.
Kayaknya tambah sakit, Bu.
Bapak sih sok-sokan latihan jalan.
Bu, kayaknya Bunga sakit juga nih.
Ngebantuin Bapak jalan.
Mas Pur tungguin sebentar ya.
Ayah nggak jadi pergi.
Ae baru pulang, Bun Bun.
Gimana kalau kita makan es campur dulu?
Gimana tadi ketemuannya?
Bun Bun, ternyata temen Ai itu minta bantuan Ai untuk ngurusin KPR.
Terus, Ai Ai bisa ngurusinnya?
Masalahnya dia minta tolong sama AI untuk ngajuin ke bank.
Dia itu kerjanya freelance dan kerjanya nggak tetap.
Terus, Ai Ai bisa bantuin dia?
Terus gimana objekannya?
Lapar kagak? Makan toprak yuk.
Tadi pagi saya sarapannya banyak, Jak.
Istri saya masakin telur dadar, tahu goreng, sama tempe orek.
Itu kan sarapan, ini kan udah siang.
Kamu kenapa gak makan di rumah aja tuh?
Gua males, makan di rumah tak ketemu emak.
Nah, gitu atuh.
Coba kalau dari tadi ngomongnya begitu.
Jak, tadi ada orang TV kemari cari berita.
Gue bakal masuk TV, Jak.
Diwawancarain.
Ada orang diwawancarain.
Kameranya madep sini.
Gue jadi background aja.
Tadi juga orang TV-nya datang ke pangkalan.
Tapi kalau ojak bukan cuma jadi background.
Malah jadi orang yang diwawancara.
Nah, backgroundnya saya.
Makasih ya, Mas Pur.
Ih, usah dong.
Ada apa, Mas Pur?
Kalau sekarang gue boleh ngomong.
Ih, apaan sih Mas Pur?
Kan dari tadi juga Mas Pur udah ngomong.
Eh, kau sudah pulang rupanya.
Dari tadi HP kau tuh bunyi terus.
Pusing aku dibikinnya.
Kurasa HP kau ketinggalan.
Be, beritanya udah mulai belum?
Ndin bakal masuk TV, be.
Papa masuk TV.
Itu masih iklan.
Oh, lagian emang papa muat kalau masuk.
TV.
Umur mah.
Nama jadul.
Babe ketawa.
Juga ya.

ya udah woes nggak ada
Jak.
Barusan gue hampir aja nembak Ani.
Kak Tani nggak boleh ngomong kalau pas lagi makan.
Terus pas begitu gue sampai rumahnya, gue mau nembak, tetangganya keluar.
Gue balik dulu ah, mau nonton berita.
Saya mah cuma mau ngasih tahu aja.
Kata bapak saya, kalau jodoh itu udah ada yang ngatur.
Jadi kamu gak usah cemberut gitu atuh, Pur.
Pada serius amat nontonnya.
Katanya papa mau masuk TV.
Acara apaan, Pak?
Udah, nonton aja.
Tuh, tuh, tuh, mulai tuh.
Tuh papa tuh. Tuh lihat tuh.
Lah, lu cuma lewat-lewat di belakang doang, Din. Lewat tuh. Si Dedi cuma jadi
Background.